Sesungguhnya aku tidak ingin meninggalkan kau, tetapi aku pamit. Sampurasun. Menunda pernikahan? Apa maksud Ayahanda?
Menurut adat istiadat, itulah yang harus dilakukan.
Ayah Anda akan bicara sama keluarga kerajaan Pajajaran malam ini untuk menunda pernikahan.
Tidak, Ayah. Kenapa?
Rasanya tidak pantas melangsungkan acara pernikahan.
Saat keluarga kerajaan Pajajaran sedang berduka karena moksanya Raka Prabu Siliwangi.
Setidaknya pernikahan harus ditunda.
Hingga tahun depan.
Telah dilakukan pertemuan.
Untuk membahas hal-hal.
Yang telah dilakukan.
Raden Kian Santang.
Kami putuskan bahwa.
Raden Kian Santang.
Dan harus dihukum.
Jaga Dewa Batara.
Jagat Dewa Batara.
Dan berdasarkan kitab Manawa Dharma.
Hukuman terhadap kesalahan.
Yang dilakukan Raden Kian Santang adalah.
Aku benar-benar pasrah kepadamu.
Dewa Batara.
Ini tidak mungkin.
Putraku Kian Santang tidak bersalah.
Apalagi harus dijatuhi hukuman mati.
Ini tidak mungkin.
Putraku Kian Santang.
Itu hukuman yang tepat.
Untuk Raka Kian Santang.
Wahai punggawa sepuh.
Apakah tidak ada hukuman lain?
Selain hukuman mati.
Yang bisa diberikan kepada Raka Kian Santang.
Untuk jangan memberikan hukuman itu.
Raden Kian Santang.
Lakukan semua itu.
Keluarga istana yang lain.
Hukumannya bisa lebih ringan.
Aku
hukuman apakah itu
Menyesal kalau kau.

aku buat rumput

Kau mungkin bisa lari dari aku sekarang.